Dan ratusan pengunjung Kebun Raya Bogor, Jawa Barat Minggu siang panik saat kawanan lebah menyerang. Akibatnya,
Belasan korban dilarikan ke rumah sakit lantaran terluka.
Diduga sarang lebah berjatuhan saat angin kencang menerjang pepohonan di Kebun Raya Bogor.
Kawanan lebah tiba-tiba datang di area rekreasi Kebun Raya Kota Bogor, Jawa Barat Minggu siang.
Akibatnya ratusan pengunjung dan petugas panik dan lari berhamburan karena kawanan lebah terus berdatangan di area tersebut.
Bahkan sejumlah kendaraan bermotor ditinggal di lokasi karena pemiliknya disengat lebah.
Sebelumnya petugas sempat kewalahan memindahkan sarang lebah yang jatuh akibat angin kencang menerpa pepohonan di Kebun Raya Bogor.
Menghindari bertambahnya korban, area lintasan yang dikerumuni kawanan lebah ditutup.
Tercatat lebih dari 15 pengunjung terpaksa dilarikan ke rumah sakit PMI Bogor lantaran tersengat lebah.
Sementara seluruh pengunjung dievakuasi keluar lokasi kebun raya.
Mungkin ada tadi sedikit ini gesekan antara pohon.
Dengan antara dahan dengan dahan, ada ini sarang tawon yang jatuh sehingga menimpa.
Melihat tas di tengah jalan dikerumuni sama itu tawon.
Nah, saya panik, udah keliling-keliling ke sana kemari, sudah panik.
Buka ini katanya bajunya Pak, supaya ngejar-ngejar Bayu. Dibuka, dilemparin.
Malah badan saya yang penuh.
Kebanyakan warga yang dirawat di rumah sakit PMI mengalami luka memar di bagian wajah dan leher akibat tersengat lebah.